Dan informasi terakhir, saudara, korban tewas kapal meledak.
Seorang ABK kapal jukung yang meledak di Sungai Musi ditemukan tewas.
Korban didapati dengan sejumlah luka bakar 300 meter dari lokasi meledaknya kapal.
Seorang anak buah kapal jukung ditemukan tidak bernyawa Rabu siang oleh tim Basarnas.
Korban diduga tewas usai melompat ke Sungai Musi untuk menyelamatkan diri saat kapal yang ditumpanginya meledak Senin malam.
Korban ditemukan dengan sejumlah luka bakar 300 meter dari lokasi meledaknya kapal.
Jenazah korban akan diserahkan ke pihak keluarga untuk disemayamkan.
Pencarian hari kedua, korban atas nama Endut, umur 25 tahun.
Tadi pagi jam 10.30 korban ketemu dalam keadaan meninggal.
Unsur yang terlibat Basarnas, TNI Polri, PMI.
Senin malam, sebuah kapal jukung meledak saat mengisi bahan bakar di SPBU Terapung di kawasan perairan 5 Ulu Sungai Musi.
Kapal diduga terkena percikan api saat mengisi BBM.
Akibat peristiwa ini, nahkoda dan seorang ABK meninggal dunia serta dua penumpang mengalami luka kritis. Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.